Sholli wa sallim.
Kalau dulu Desa Dringo dan Kecamatan Dringo pada khususnya itu karena memang termasuk kecamatan yang terpinggirkan.
Bahkan mungkin sangat-sangat tertinggal karena kantong kemiskinan di Kabupaten Bantul itu salah satunya Kecamatan Dringu.
Jadi sampai sekarang pun sebenarnya kita masih menyandang sebagai kecamatan termiskin di Kabupaten Bantul.
Nah, di Desa Dringo dengan kesadaran itu kita mulai menata, andaikan kami menjadi desa tertinggal.
Tapi kami harus melakukan sebuah program-program untuk mengatasi ketertinggalan itu.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Sebagai negara berkembang, Indonesia masih memiliki banyak daerah.

Wilayah ini pada umumnya berada di pelosok yang berjarak jauh dari ibu kota provinsi.
Desa Dlingo di Kecamatan Dlingo, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, tidak luput dari masalah tersebut.
tidak luput dari masalah tersebut
Desa di daerah tadah hujan ini jauh dari gambaran sejahtera.

sebelum dua ribu dua belas dringo adalah desa yang tidak diperhitungkan
Dlingo adalah desa yang tidak diperhitungkan.
Perubahan pun terasa ketika pada 2012 terjadi suksesi kepemimpinan.
Bahrun Wardoyo terpilih sebagai kepala desa untuk masa bakti 2012 sampai 2019.
Desa Dlingo harus lebih maju.
Yang mengusung visi Dlingo Giriloji.
Atau Gemah Ripah Loh Jinawi.
Yaitu mengedepankan peran warga untuk mencapai kesejahteraan.
Kondisi ekonomi yang masih kurang.
Kemudian kondisi pemerintahan yang hampir mati suri.
Bahkan orang bilang kalau dulu Dringo itu tempat buangan.
Dalam kalimat dindringokan, itu bahasa awalnya dulu.
Sehingga di awal pemerintahan kami di tahun 2002.
Kita mencoba untuk menata kembali Desa Dringo.
Desanya kayak mati suri.
Kadang tidak ada pamong yang hadir.
Kemudian suasana lingkungan pemerintah desa, kantor desanya sepi.
Ya itu kita coba pahami.
Sehingga di awal-awal pemerintahan kami.
Kami mencoba pemerintahannya harus dibangkitkan dulu.
Di daerah tandus dan sulit untuk bercocok.

Dengan mengedepankan sentuhan teknologi informasi.
Baginya, cara ini bisa menjadi pintu gerbang.
Guna mencapai kesejahteraan.
Langkah pertama yang ditempuh Bahrun adalah.
Menangani sistem informasi desa.
Informasi tentang potensi desa dikumpulkan dalam satu aplikasi.
Dengan bantuan dari pemerintah Kabupaten Bantul dan pihak ketiga.
Bahrun lalu menyiapkan layanan internet.
Media inilah yang berfungsi menyalurkan informasi.
Secara imbal balik dari desa kepada dunia.
Sebagai desa yang mencoba mengejar ketertinggalan dalam hal teknologi informasi,
Bapak punya terobosan untuk mengadakan laptop lah.
Bisa diceritakan dulu proses pengadaannya seperti apa, Pak?
Di awal 2013, pemerintah Desa Dringo punya alokasi dana desa dari kabupaten.
Sehingga kita fokuskan untuk pengadaan alat komputer itu untuk Pamong Desa Dringo.
Ada 16 pamong yang kami adakan.
Terus secara skill bagaimana dengan perangkat desa menghadapi atau harus bekerja di Perangkat komputer itu ya.
Ya, perangkat komputer itu Mas, Pamong Desa kami belum mampu.
Belum mampu ya. Tapi kita adakan dulu agar kami bisa melatih mereka dengan alat yang sudah disediakan.
Sehingga terpaksa untuk bisa gitu ya.
Terus dampaknya atau akibatnya ketika sudah ada laptop, apa yang perangkat desa rasakan?
Dulu malu menjadi pamong Desa Dringo.
Tapi ketika mempunyai fasilitas laptop, mereka menjadi bangga menjadi pamong Desa Dringo.
Dan akhirnya etos kerja perangkat desa Dringu meningkat sungguh sangat tajam.
Untuk menggaungkan potensi desa yang sudah dihimpun.
Bahrun lalu menyebarkannya di dunia maya.
Media internet pun dipakainya.
Fasilitas ini membuat warga antusias datang ke balai desa.
Inilah terobosan mutakhir.
Akhir bagi desa yang tadinya termasuk sulit mendapat akses komunikasi seluler sekalipun.
Sangat menarik ketika membahas ketertinggalan teknologi informasi, Bapak sudah menyediakan laptop.
Dan kemudian disertai dengan menyediakan jaringan internet.
Tujuan utamanya dulu apa sih Bapak menyediakan fasilitas internet di Balai Desa ini, Pak?
Desa Dringo berharap nanti masyarakat kami itu melek teknologi dan melek internet.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pemerintah desa bisa terakses oleh masyarakat terhadap fungsi website desa nantinya.
Nah, kemudian antusiasme warga seperti apa ketika sudah ada jaringan ini?
Alhamdulillah warga di Desa Dringo menganggap balai desa ini menjadi rumah warga.
Sehingga mereka familiar hadir ke Desa Dringo.
Ya rata sehari bisa sampai 20 sampai 30 orang.
Kemudian ada komunitas Sandikita, Sasana Anak Muda Dringo Giriroji Pecinta Teknologi.
Yang mereka mengampu bagaimana sih pengelolaan teknologi di Desa Dringus.
Kesempatan hari ini kembali menjumpai seluruh pendengar setia.
Kesehatan semoga selalu dilimpahkan kepada kita semuanya.
Dan pagi ini kita akan bersama-sama menikmati hari yang indah, hari yang bahagia untuk kita semuanya.
Sesuai dengan misinya menjadikan Desa Dlingo melek teknologi informasi dan komunikasi.
Bahrun juga mendirikan komunitas untuk generasi muda.
Sasana Anak Muda Dlingo Giriloji Cinta IT yang disingkat Sandigita.
Salah satu aktivitas komunitas ini adalah.
Memancarkan siaran radio.
Di gelombang frekuensi modulasi.
Akhir Desember 2014, Sandigita FM mengudara.
Dan Bahrun Wardoyo menjadi salah satu penyiarnya.
Wah, Pak Bahrun ternyata punya bakat juga jadi penyiar nih, Pak.
Selain mengurusi warga sebagai lurah, ternyata nyambi juga sebagai penyiar.
Ini jangkauannya berapa jauh radio ini, Pak?
Ini radio komunitas ini jangkauannya 10.
Nah, tujuan awalnya itu dibikin radio ini apa?
Karena kan kita tahu bahwa radio swasta juga sudah banyak yang bersiaran.
Radio ini untuk memberikan wahana ke anak-anak muda yang ada di Desa Dringo.
Karena kita ingin anak muda punya sebuah wahana untuk berkreasi.
Meluapkan potensinya untuk kegiatan-kegiatan yang positif.
Ini kesulitan mengelola radio ini apa, Pak?
Di kesulitan di radio tadinya awal di.
2014 itu kita
Belum berizin, tapi sekarang sudah berizin dari Kominfo.
Dan kita yang kesulitan adalah di penyiar-penyiarnya.
Karena memang perlu dilatih dan lain sebagainya.
Itu kita kesulitan di SDM.
Keseriusan Bahrun mengelola desa tentu tidak lepas.
Dari peran pendampingan pemerintah kabupaten.
Ataupun instansi yang lain.
Faktor pembiayaan pun tidak terkecuali.
Turut berperan penting menggerakkan masyarakat.
Namun dana yang mengucur deras tak akan berarti.
Tanpa pengelolaan yang baik.
Pada 2014, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono mengeluarkan Peraturan Pemerintah Nomor 60 Tahun 2014.
Tentang dana desa yang bersumber dari anggaran pendapatan dan belanja negara.
Peraturan ini memperkuat Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Dana yang dikeluarkan pemerintah ditujukan untuk membantu desa mengatasi ketertinggalan.
Hampir 75 ribu desa menanti uluran tangan pemerintah pusat.
Desa Ndlingo termasuk yang menerima dana ini.
Pada 2015, Desa Dlingo mulai ikut merasakan dana pembangunan.
Bahrun Wardoyo yang saat itu memimpin desa atau kelurahan menyiapkan rancangan.
Dana desa pertama kami terima itu di bulan Agustus 2015. Agustus 2015.
Dan itu pun kami harus, karena itu baru perdana menerima dana desa.
Kamu harus melengkapi persyaratan-persyaratan.
Walaupun mungkin tidak sedetail yang saat ini.
Tetapi kami harus membuat yang disebut dengan RKP, Rencana Kegiatan Bangunan, dan APBDes.
Tidak sulit memperoleh dana desa.
Dengan persyaratan membuat rencana kegiatan pembangunan.
Serta anggaran pendapatan dan belanja desa terlebih dahulu.
Dana desa akan turun.
Meskipun cukup lama menanti pencairan dana sejak diajukan.
Desa Dlingo akhirnya merasakan manfaat kebijakan.
Yang dicetuskan Presiden ke-6 Republik Indonesia itu.
Dana desa di awal kita mendapatkan senilai 800 juta.
800 juta itu kita gunakan untuk pembangunan gedung BUMDes.
Dengan BUMDes itu sekitar 150 juta.
Kemudian yang lainnya untuk kegiatan-kegiatan untuk pemberdayaan.
Berbagai macam pelatihan, berbagai macam kegiatan-kegiatan.
Yang kita tujukan kepada masyarakat untuk penggunaan dana desa.
Jadi 40 persennya untuk fisik dan 60 persennya untuk pemberdayaan.
Membentuk badan usaha milik desa adalah cara desa menciptakan kesejahteraan.
Modal yang digelontorkan pemerintah pusat harus dimanfaatkan untuk produksi.
Desa dalam hal ini harus dapat mengelola modal untuk menciptakan aset dan menghasilkan profit.
Yang bersifat sosial.
Desa Mart adalah salah satu wujud BUMDes.
Desa Ndlingo pun mendirikan bangunan fisik tempat transaksi berupa pasar modern.
Desa Mart di Desa Ndlingo menyediakan bahan kebutuhan pokok warga.
Serta menjajakan barang hasil kerajinan dan keterampilan.
Desa Mart dikelola dengan pendekatan manajemen bisnis.
Hingga saat ini, 7 warga desa sudah dilibatkan.
Mereka mengelola pasar modern yang sering menjadi rujukan desa lain.
Gunakan dana desa untuk menghasilkan dana desa.
Gunakan dana desa untuk menghasilkan dana desa, artinya dana desa itu harus dilakukan.
Ada sesuatu yang produktif sehingga nanti memberi pemasukan kepada desa dalam bentuk PADes.
Digunakan untuk mengadakan pelatihan kemampuan sumber daya manusia.
Selain mengadakan pelatihan manajemen bisnis Desa Mart.
Anggaran dipakai untuk meningkatkan keahlian warga di bidang lain.
Dana desa yang turun setiap tahun tentu harus dimanfaatkan dengan bijak oleh desa.
Karena sifatnya dana cair, pemanfaatannya harus cermat dan transparan.
Hal ini sudah diantisipasi Desa Dlingo yang sungguh ingin menghilangkan stigma terbelakang.
Dalam penggunaan dana desa, kita ada yang disebut dengan musyawarah dusun.
Musyawarah dusun, di dalam dusun itu mereka menentukan apa sih yang akan dilakukan di dusun itu.
Nah, ketika mereka sudah menentukan, maka masuklah ke desa dalam bentuk musyawarah desa.
Nah, musyawarah desa itulah menentukan mana saja yang akan dilaksanakan.
Sehingga kita dalam melaksanakan dana desa itu tidak mengalami kesulitan karena itu memang yang dimaungi oleh masyarakat.
Apa yang diusulkan oleh masyarakat, nah desa tinggal memfasilitasi dengan dana desa yang ada.
Empat kali dana desa dikucurkan.
Desa Dlingo sudah menerima lebih dari 3 miliar rupiah.
APBD yang dibuat dengan pembaruan setiap tahun.
Dialokasikan untuk banyak hal.
Salah satunya mengembangkan kemampuan warga mengolah bahan baku menjadi barang bernilai ekonomi.
Warga Dukuh Koripan II ini misalnya.
Dengan memanfaatkan dana desa, warga diberdayakan dengan dilatih mengolah sumber daya alam.
Di dukuh ini banyak warga yang menanam garut.
Umbi tanaman itu dapat diolah menjadi emping gurih yang tidak kalah dibanding emping dari buah melinjo.
Dukuh Koripan II memiliki sekitar 20 sentra perajin Garut.
Tidak sulit mengolah garut hingga siap jual.
Namun, masa tanam yang panjang mencapai 8 bulan membuat panen terbatas.
Meski begitu, inilah yang bisa dilakukan warga untuk menambah pemasukan.
Dengan adanya Emping Garut ini, alhamdulillah.
Itu bisa menambah ke pendapatan atau penghasilan kami dengan harga yang relatif lumayan sebenarnya.
Cuman hanya 1 tahun sekali panen, jadi nanti belum ada praktek lainnya.
Jadi apa ya, masih banyak kekurangan bahan bakunya.
Dari awal periode kami, ketika kami menjabat, kami selalu janji, saya hanya satu periode.
dan satu periode karena kami butuh sebuah dinamika pemerintahan
Karena kami butuh sebuah dinamika pemerintahan.
Bahwa desa ini tidak hanya milik satu orang.
Tapi masyarakat harus bergiliran, masyarakat harus mengelola estafet kepemimpinan.
Dan kami bangun pemerintahan Desa Dringo sesuai standar operasional prosedur.
Adalah lurah kelima.
Di desa yang sudah berumur lebih dari 100 tahun ini.
Dalam pemilihan lurah desa atau Pilurdes.
Ia mengalahkan dua calon lain.
Selama 6 tahun.
Bahrun sukses memimpin desa.
Yang berpenduduk sekitar 6.100 jiwa itu.
Namun pada pertengahan 2018.
Ia harus mengakhiri masa baktinya.
Kini Bahrun sudah tidak lagi menjabat kepala desa.
Dan lebih banyak melakukan pendampingan untuk balai desa.
Ia memilih jalur di luar birokrasi.
Demi tujuan yang sama.
Yakni membangun desa.
Banyak jejak yang ditinggalkan Bahrun Wardoyo di desanya.
Mulai menyediakan komputer jinjing untuk perangkat desa.
Menyediakan fasilitas internet.
Untuk mengoperasikan sistem informasi desa.
Hingga mendirikan radio komunitas.
Tidak berhenti di situ.
Bahrun mendirikan BUMDes.
Dengan bantuan dana desa.
Yang mulai dikucurkan pada 2000.
Yang mendirikan resto.
Sebagai aset desa.
Resto bernama Bale Ketebu.
Yang menghadirkan saung di pinggir ladang tebu itu.
Menyajikan makanan bagi pengunjung.
Dengan harga terjangkau.
Pengunjung disuguhi pemandangan terbuka.
Pada Juli 2018.
Resto ini resmi dibuka.
Pembangunan daerah tertinggal dan transmigrasi.
Terobosan milik Desa Dlingo ini.
Keberhasilan Bahrun memanfaatkan alokasi dana desa.
Masa bakti sebagai lurah.
Menciptakan banyak pemberdayaan.
Juga terlihat di desa ini.
Di antaranya 5 sarana pendidikan.
Anak usia dini.
PAUD di Dukuh Koripan 2 ini.
Adalah salah satu dari lima PAUD.
Di Desa Ndlingo.
Inilah fasilitas yang sangat berharga.
yang sangat membutuhkan.
Sarana bermain yang memadai.
Perbedaannya sangat banyak.
Karena sebelum mempunyai gedung.
Kami kewalahan untuk.
Mengayuh tempatnya karena jauh.
Kalau di sini kan.
Tengah-tengah dari Dusun Ngoripan.
Terus anak-anak bisa.
Fokus untuk belajar.
Karena tidak ada penjual.
Atau pedagang masuk.
Jadi fokus di
Dalam.
Bagi pendidik sendiri.
Hal-hal penting di ruang kantor.
Meskipun gedung sudah berdiri.
Bisa lebih dilengkapi.
Sedikit sentuhan tambahan.
Akan semakin memanjakan.
Anak anak dalam beraktivitas.
Selama ini kami memang membutuhkan.
Dan baru berusaha mencari.
Itu APE luar.
Alat permainan luar seperti.
Selama ini kan kami.
Setiap seminggu sekali.
Bahkan dua kali memberi makanan tambahan.
PAUD kami belum punya dapur.
Kami membutuhkan dapur itu.
Karena selama ini masaknya di rumah saya.
Terus matang dibawa ke sini.
Dibagi ke anak.
Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Memiliki 4 program prioritas.
Dalam kebijakan pemanfaatan dana desa.
Desa Dlingo tidak ketinggalan melaksanakan program ini.
Melalui produk unggulan kawasan perdesaan.
Desa Dlingo menginventarisasi potensi desa.
Salah satunya objek wisata.
kementerian desa pembangunan daerah tertinggal dan transmigrasi
Dukuh Kebo Sungu 1.
Memiliki satu aset wisata yang sangat potensial.
Kekayaan alam berupa aliran sungai itu.
Dikembangkan menjadi obyek wisata.
Dengan menggunakan dana swadaya pada masa awal.
Kini masyarakat desa.
Semakin percaya diri.
Dapat berkembang secara mandiri.
Wisata petualangan ini memanfaatkan aliran Sungai Oyo.
Di salah
Satu ruasnya.
Sungai yang memanjang hingga Kabupaten Gunung Kidul.
Di sebelah timur itu.
Digunakan warga Ndlingo.
Untuk menawarkan sensasi menjelajah sungai.
Hingga sejauh 6 km.
Tidak luput berperan.
Tempat wisata ini.
Mahesa Jaya Adventure.
Menerima sejumlah dana desa.
Untuk mengikut sertakan para pemandunya.
Pada latihan.
Prosedur standar operasional.
Untuk dana desa.
Sementara ini berhubung baru.
Sebagian belum sepenuhnya.
Karena kita baru berjalan.
Dan kita permodalan itu.
Tidak cuma permodalan dari segi uang.
Tapi kita juga butuh permodalan.
Di bidang keterampilan.
Jadi pemandu perlu dilatih.
Untuk menjadi pemandu yang bisa diandalkan. Desa Dlingo dengan kemandirian dan keberhasilannya memanfaatkan dana desa.
Kini mengubah wajahnya. Kesan tertinggal dan jauh dari jangkauan perlahan sirna. Inilah yang membuat Desa Ndlingo sering menjadi rujukan desa lain di Indonesia karena
Sebetulnya kebanggaan kami itu karena kami kondisinya terpencil. Jadi daya ungkit Desa Dringo itu bukan masalah kemajuannya.
Dan sebagainya. Tapi karena keterpencilan. Kalau Desa Dringo itu di kota dan kemajuannya seperti ini mungkin dianggap biasa. Tapi karena Desa Dringo
Itu terpencil, banyak kendala, banyak permasalahan, dan benar-benar rasa desanya ada ketika mengelola dana desa.
untuk menjadi pemandu yg kira bermakssim
Bagaimana mengatasi permasalahan itu? Sebagai program.
Pemerintah, dana desa bisa di.